Sementara puluhan orang mengatasnamakan Karisma Jakarta.
Minggu malam datangi rumah dinas Wali Kota Surabaya di Jalan Sedap Malam, Surabaya.
Kedatangan sekelompok orang ini bertujuan mengajak Risma berangkat ke Jakarta.
Untuk mencalonkan diri sebagai gubernur.
Setelah 2 hari menempuh perjalanan darat dari Jakarta menuju Surabaya.
Sebanyak 40 orang yang mengatasnamakan diri Karisma.
Atau Kami Mau Risma ke Jakarta.
Tiba di rumah dinas Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini Minggu malam.
Mereka berniat menemui Risma sekaligus mengajak wali kota berangkat ke Jakarta.
Niat para pendukung Risma dari Jakarta ini bukannya tanpa alasan.
Mereka siap menunjukkan keseriusannya termasuk memberikan data jaringan seluruh relawan di Jakarta.
Agar Risma yakin maju dalam pencalonan Gubernur DKI Jakarta.
Kita ingin meyakinkan, kita ini punya program namanya menjemput pemimpin.
Menjemput pemimpin dalam kali ini ya adalah tahapan kami.
Adalah memberikan data-data apa saja yang sudah kita lakukan di Jakarta.
Selama sejak kami berdiri 28 April ya, hingga hari ini, itu kepada Ibu Risma.
Sayangnya saat mendatangi rumah dinas wali kota, Risma sedang tidak berada di tempat.
Risma hanya menyampaikan salam dan selamat datang kepada seluruh pendukung Karisma.
Jemput itu loh, emangnya aku nggak bisa pergi sendiri.
Ya, enggak lah, enggak ada.
Karena tidak dapat menemui Risma, para pendukung Karisma akhirnya memutuskan bermalam di Surabaya.
Rencananya kelompok masyarakat ini akan menemui Risma hari ini di Balai Kota Surabaya.
Wahyu Pratama, Surabaya.